Kawasan Cawang Kompor yang terletak di Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur.
Mulai ramai disambangi pembeli yang memburu berbagai peralatan kue kering.
Seperti oven hingga cetakan kue.
Kawasan yang terkenal dengan sentra produksi kompor minyak.
Hingga oven ini terkenal dengan kualitas barang dan harga yang relatif murah.
Satu buah oven dengan loyang dijual seharga Rp250.000.
Para pedagang mengaku dibandingkan sejak pandemi yang merebak kedua tahun lalu,
Kondisi saat ini jauh lebih baik.
Tetapi naiknya harga bahan bakar minyak juga mempengaruhi produksi.
Lantaran bahan baku ikut naik.
Selain oven, jelang Hari Raya Idul Fitri,
Biasanya warga juga mulai memburu dandang untuk membuat ketupat.
Sementara itu, harga emas Antam yang terus mengalami kenaikan.
Hingga mencapai Rp1.006.000 per gram.
Membuat warga menggadaikan perhiasan emasnya Kamis siang.
Selain itu, warga juga menjual emasnya karena kebutuhan yang meningkat.
Selama Ramadan dan menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Kenapa emasnya dijual?
Cuma butuh dana.
Butuh dana ya.
Oh. Buat dipakai kebutuhan di rumah.
Kebutuhan ini ya, terutama untuk Ramadan.
Menurut salah satu pemilik toko perhiasan di Jalan Lasinrang,
Sejak harga emas naik, pembeli emas di tokonya terbilang lesu.
Masih rendahnya daya beli masyarakat jadi salah satu penyebabnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.